Kerjasama Indonesia dan Perancis tidak hanya dalam bidang ekonomi.
Namun juga dalam bidang pendidikan terbukti.
Di malam penghargaan mahasiswa Indonesia berprestasi.
Yang pernah mengenyam pendidikan di Perancis.
Penerima penghargaan dianggap membawa kontribusi baik.
Untuk Indonesia dalam perjalanan karirnya.
Kelima penerima trofi alumni tersebut di antaranya ialah
Kadarsah Suryadi.
Gadis Arivia, dan Andrea Hirata.
Andrea mengaku pengalamannya selama belajar di Universitas Sorbonne, Prancis.
Menginspirasi dirinya dalam menulis salah satu buku bestseller Indonesia.
Yang berjudul Laskar Pelangi.
Pada kesempatan tersebut, Andrea juga mengimbau pemuda Indonesia.
Untuk terus bersemangat meraih pendidikan yang tinggi.
Saya hadir di sini untuk orang-orang muda lainnya.
Bahwa penulis muda Indonesia bisa terbit di Perancis.
Apabila saya pintar, Anda lebih pintar dari saya.
Maksudnya diterbitkan penerbit Perancis dan penerbit yang juga punya nama di sana.
Mercure de France bukan sesuatu yang mustahil bagi kita.
Acara ini sekaligus untuk merayakan hubungan Indonesia dan Prancis.
Dalam bidang pendidikan yang selama ini dinilai baik.
Atas kerjasama Universitas Perancis Indonesia.
Antoine de Voiseau menyatakan.
Sekitar 500 pelajar Indonesia yang berangkat ke Perancis setiap tahunnya.
Hal itu mematahkan anggapan adanya kekhawatiran pelajar Indonesia.
Khususnya pelajar Muslim, terhadap gejala Islamofobia di Perancis.
Good. We have a strong relationship between French universities and Indonesian.
kita memiliki lebih dari dua ratus persetujuan antara universitas perancis dan universitas indonesia
Ones, and we are currently working.
Together. There is no Islamophobia in France.
You have to remember that our second religion in France is Islam.
kita memiliki lebih dari lima juta pelajar perancis yang juga muslim
So there is not even a concern with
With that, so there is.
No, it's not an issue. We can be Indonesian student and a Muslim student in France without problems.
Ke depannya, Prancis akan terus menjalin kerjasama dengan Indonesia.
Baik di bidang pendidikan maupun sektor lainnya.
Serta membuka kesempatan bagi pelajar Indonesia untuk dapat bekerja di sana.
Nadia Laras, Jakarta.